Pemirsa, polisi menggeledah rumah Ketua KPK Firli Bahuri terkait dengan dugaan pemerasan dilakukan oleh pimpinan KPK kepada ex-Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo.
Penggeledahan itu merupakan lanjutan dari pemeriksaan yang dilakukan terhadap Firly pada Selasa kemarin.
Penyidik tiba di rumah Firly Bahuri di Jalan Kertanegara, Jakarta Selatan pada Kamis pagi.
Selain di Jakarta, hari ini polisi juga mendatangi rumah Firly yang berlokasi di Bekasi, Jawa Barat.
Subdit 5 Tipikor Ditreskrimsus Polda Metro Jaya saat ini tengah mengusut dugaan pemerasan yang dilakukan oleh pimpinan KPK kepada ex-Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo.
Kasus dugaan pemerasan ini telah masuk ke dalam tahap penyidikan berdasarkan gelar perkara pada Jumat 6 Oktober.
Sebelumnya Firly telah memenuhi panggilan dari pemeriksaan pada Selasa kemarin.
Firly diperiksa selama kurang lebih gabungan di Barreskrim Polri.
Penyidik juga telah menyita sejumlah dokumen.
Milik KPK di kasus dugaan pemerasan pimpinan terhadap SYL.
Penyitaan dokumen dilakukan penyidik usai menerima berkas yang diminta dari KPK pada Senin kemarin.